Pak, biar aku yang bayarin ya.
Pak, tolong jangan ditangkap ya ibunya.
Saya akan bayar berapa yang ibu ini udah ambil.
Tolong ya, Pak ya.
Tolong jangan ditangkap ibunya.
Ini cukup nggak?
Sudah, sudah, lepasin dia.
Lepasin aja ya.
Semangat Bella lagi.
Sampai kapan ya, Om?
Saya harus rahasiakan Bella.
Ke keluarga Pak Al.
Saya ngerasa bersalah.
Kalau harus terus terusan berbohong sama Pak Al.
Nanti ya kita bicarakan lagi ya, Ren ya.
Yang penting fokus utama kita sekarang adalah.
Ya udah kalau gitu.
Saya permisi, Om.
Ya, makasih ya.
Setelah semua yang terjadi pada Jesse.
Saya nggak akan membiarkan Rosa Alfahri hidup tenang.

Dari kamu.
ini bunga dari kamu
Suka.
Aku pengen.

Apa udah bisa kamu ceritain belum?
Aku cemas loh sama mama.
Apa aku masih belum berhak untuk tahu ya?
Aku bertanya-tanya terus, Mas.
Dan aku akhirnya penasaran.
Aku juga sempat buka ruang kerja kamu.
Dan aku coba untuk mencari tahu.
Dan pada akhirnya aku tahan.
Karena aku nunggu untuk kamu yang cerita sendiri mas sama aku.
Ada masalah di masa lalu.
Mama jadi ke trigger.
Cuman saya belum bisa cerita dulu ke kamu ya.
Waktu itu Al sempat telepon papa.
Al tanya tentang Mama Sofia.
Tentang kecelakaan 29 tahun yang lalu.
Di rumah sakit mana?
Nah, Al nanya begitu karena.
Mama Rosa yang tanya.
Di Abadi Hospital.
Apa ini ada hubungannya yang kamu tanya sama papa?
Tentang Abadi Hospital.
Aku, Mas. Kamu nanya rumah sakit.
Mama dibawa setelah kecelakaan.
Nggak ada. Nggak ada sama sekali.
Itu mama tuh tanya karena ada temennya yang nggak sadarkan diri.
Terus butuh ruang ICU.
Kebetulan Rumah Sakit Sejahtera sama Jakarta Hospital habis.
Terus mama sempat tanya, itu rumah sakitnya Mama Sofia dulu waktu dirawat di mana?
Ya, saya keinget sama Papa Surya.
Jadi saya telepon waktu itu.
Kunci ruangan kerja saya masih di kamu?
Nah, saya ke ruang kerja dulu ya, bentar.
Sebenarnya aku nggak percaya dengan penjelasan kamu, Mas.
Kayaknya kamu masih sembunyi sesuatu dari aku.
aku masih bercinta sama kamu
aku masih bercinta sama kamu
aku masih bercinta sama kamu
aku masih bercinta sama kamu
aku masih bercinta sama kamu
Aku.
aku masih bercinta sama kamu
aku masih bercinta sama kamu
aku masih bercinta sama kamu
aku masih bercinta sama kamu
aku masih bercinta sama kamu
aku masih bercinta sama kamu
Aku.
Aku
aku masih bercinta sama kamu
Masih belum puas sama.

Yakin pasti andin masih.

aku masih bercinta sama kamu
Setelah ulang.
aku masih bercinta samamu
Saya pasti akan jelaskan semua.
Kamu.
Aku udah selesai.
Kamu dari tadi ngelamun terus loh.
Ada apa sih?
Gak ada apa-apa.
Aku gak apa-apa kok.
Mah, ada apa tuh rame-rame?
tunggu tunggu tunggu
ma ada apa apa
Ini ketangkep.
Habis nyuri susu di warung, Pak.
Saya terpaksa, Pak.
Anak saya butuh susu, Pak.
Jadi saya terpaksa mencurinya, Pak.
Lepaskan saya, Pak.
Pak, biar aku yang bayarin ya.
Pak, tolong jangan ditangkap ya ibunya.
Saya akan bayar berapa yang ibu ini udah ambil.
Tolong ya, Pak ya.
Tolong jangan ditangkap ibunya.
Ini cukup nggak?
Sudah, sudah, lepasin dia.
Lepasin aja.